2 bulan menjelang pencoblosan pemilihan presiden 2019.
Kedua kubu capres-cawapres saling menuding adanya konsultan asing yang digunakan dalam Pilpres.
Kubu petahana Jokowi Ma'ruf Amin menyebut lawannya Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Menggunakan konsultan asing yang diduga membantu pasangan Prabowo Sandiaga Uno untuk pemilihan presiden 2019.
Dikutip detik.com, juru bicara TKN Aceh Hasan Sadzili menduga konsultan kampanye politik Prabowo Subianto Rob Alin.
Terlibat kembali dalam Pilpres 2019 ini.
Berdasarkan jejak digital yang ditemukan dalam pengakuan Rob Alin yang mengakui.
Menjadi bagian tim pemenangan Prabowo Hatta pada Pilpres 2014.
Ace mempersoalkan foto yang tersebar memperlihatkan ada dua orang asing dalam satu ruangan bersama Prabowo Sandiaga.
Dalam foto tersebut terdapat tokoh lain seperti Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Dan sejumlah elit dari Koalisi Indonesia Adil dan Makmur.
Tidak terima dengan tudingan tersebut,
Wakil Ketua Umum Gerindra.
Yang juga juru kampanye nasional Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Fadli Zon membantah tudingan calon presiden nomor urut 01 Joko Widodo.
Yang menyebut pihaknya menggunakan jasa konsultan asing.
Menurut Fadli Zon, Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi tak cukup biaya untuk membayarnya.
Konsultan asing yang kita pakai. Bukan karena kita tidak mau, tapi kita nggak bisa bayar.
Laporkan dong, apa kata Jokowi, laporkan kalau punya bukti.
Kalau dia tidak bisa membuktikan, dia penyebar hoax dan fitnah.
Fadli menantang Jokowi untuk menyebut nama konsultan asing tersebut jika benar-benar punya bukti.
Jangan sampai tudingan tersebut menjadi fitnah.
Fadli mengatakan konsultan Prabowo Sandi hanya anggota BPN saja.
Sementara itu, Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Wiranto mengatakan,
Pemerintah tidak mempersoalkan penggunaan konsultan asing, asal sah dan sesuai undang-undang.
Konsultan itu sah-sah aja kan tidak masalah. Ya.
Asal sah, sesuai dengan hukum, undang-undang, tidak ada masalah.
Selama konsultan itu juga memberikan konsultasi, memberikan saran-saran yang positif, yang tidak melanggar hukum.
Konsultan Indonesia pun atau katakanlah konsultan dalam negeri, kalau sarannya melanggar hukum, nah itu kita tangkap.
Menurut Wiranto, masalahnya bukan pada konsultan asing atau tidak. Saudara sekalian, saya kira.
Melainkan lebih kepada materi yang diberikan konsultannya.
Aturan yang mengatur soal ini, KPU hanya mewajibkan tim sukses warga negara Indonesia. Dan itu kemudian sudah dilakukan oleh kedua pihak, nama-namanya semua Indonesia. Jadi
Kemudian apa yang dikhawatirkan masing-masing pihak sekarang? Kita bahas malam ini bersama Bang Ade Irfan Pulungan, Direktur Hukum dan Advokasi Tim Kampanye.
Nasional Jokowi Maruf. Bang Adi, selamat malam. Malam. Terima kasih sudah hadir di sini. Kemudian ada juga, kemudian ada juga Bang Habibur Rahman, jubir advokasi Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi.
bang habib selamat malam
Terima kasih sudah ada di sini.
Dan juga ada Mas Adi Prayitno, analis politik dari UIN Jakarta.
Selamat malam, Mas Adi.
Malam Putri.
Terima kasih Mas sudah sampai di sini.
Saya ke Bang Habib dulu.
Kemarin seminggu terakhir ya, ini bergulir terus soal ini.
Awalnya memang kemudian disampaikan oleh Capres Petahana Joko Widodo hari Sabtu kemarin.
Tapi kemudian sekarang tudingan.
Sedang berupaya dibalikan kepada Jokowi Maruf nih sepertinya kalau dari BPN.
Ya, saya pikir apa yang disampaikan propaganda Rusia itu sudah dibantah bukan hanya kami ya.
Pak Prabowo sudah membantah, bahkan apa namanya, ambassador kemarin juga pun.
Russian Embassy sudah membantah ya.
Kemudian kita nggak tahu apa klarifikasinya.
Dan yang jelas hingga saat ini juga tidak ada sesuatu yang terkait soal pembuktian.
Namanya konsultan Rusia tersebut.
Sehingga menurut kami pertama setelah kita kaji ya pidato tersebut.
Tidak secara lugas yang bersangkutan dalam hal ini Pak Jokowi menyebut BPN Prabowo Sandi.
Kalau tidak secara lugas tentu kita harus pertegas apakah memang ini dimaksud kami.
Kalau tidak ya mungkin juga nih Pak Jokowi juga melakukan otokritik.
Mungkin dia merasa ada timnya ya di TKN atau di.
Pihak-pihak yang mendukungnya yang menggunakan konsultan Rusia ini.
Propaganda seperti ini.
Kita nggak tahu.
Oke, masih membaca sepertinya sekarang.
Tapi kemudian juga sudah ada serangan balik kepada Jokowi soal konsultan asing itu.
Ya, kita hanya membandingkan ya.
Kalau memang yang dimaksud adalah kita, maka kita mempertanyakan ini data.
Yang sampai detik ini pun masih ada.
Saya barusan saya buka yang di earwolf.com ya ini.
Ya, disebut Stan Greenberg ya.
Yang terakhir akhirnya disebut and Indonesian President Joko Widodo.
Ya, ini sekarang.
itu tahun dua ribu empat belas atau dua ribu delapan belas
Tapi disebut, nah dan itu masih.
Saya pikir ini masih tercantum.
Sehingga perlu diklarifikasi juga benar atau tidak gitu.
Jadi nggak bisa juga menuduh orang ternyata satu jari tertunjuk ke orang.
Tiga jari tertunjuk ke dirinya sendiri.
Nah, ini kita yang ingin klarifikasi kita tunggu juga.
Yang seperti ini.
Ya, pernyataan Pak Jokowi itu sebenarnya adalah metode ya.
Metode kampanye dalam pilpres tahun ini.
Jadi saya mempertegas adalah metode kampanye untuk pilpres kali ini.
Yang menggunakan metode.
Ya, yang menggunakan hoax, kebohongan yang dimunculkan ke publik.
Itu sebenarnya yang disampaikan oleh Pak Jokowi.
Menggunakan konsultan asing.
Dalam pada bukan negaranya, tapi adalah metode kampanyenya.
Jadi yang dikhawatirkan metodenya?
Jadi tidak masalah kalau misalnya pun memang benar Prabowo Subianto menggunakan konsultan asing?
Konsultan itu kan memang ada aturannya.
Ya, ada aturannya, KPU juga menerapkan itu, ada aturannya.
Nah, memang kalau sepanjang itu digunakan memang secara formal.
Tentunya kan ada persyaratan-persyaratan juga.
Apakah dia memang bekerja untuk itu?
Ya, kalau dia bekerja itu pasti ada aturan main yang di.
Dia harus ikuti peraturan-peraturan hukum yang ada di Indonesia ini.
Misalnya dia pajak ya.
Terdaftarkah namanya perusahaannya ataupun pribadinya untuk dia bekerja.
Apakah dia statusnya bekerja di republik ini gitu.
Oke, kemudian bagaimana dengan tuduhan yang balik, kemudian sudah ada datanya dari
Ya itu kan.

ya itu kan juga sudah diklarifikasi
ini adalah hal yang harus diklarifikasi

nah enggak ada
anak anak yang bersangkutan
Tidak jelas itu tahunnya.
Bukan tahun sekarang.
Ya, yang disampaikan Pak Jokowi adalah tahun pada saat sekarang ini.
Menggunakan konsultan asing yang.
Menyampaikan metode tadi itu.
Yang saya sampaikan adalah untuk menyampaikan kebohongan kebohongan.
Nah, metode ini kan sudah mewabah di beberapa negara negara.
Yang mengikuti kontestasi pilpres pada negara tersebut.
Ya, saya catat dalam catatan.
Catatan kami itu ada Kenya, USA, Amerika, Brexit, ya, Brazil itu berhasil.
Tapi ada juga negara-negara yang memakai metode seperti itu tidak berhasil.
Malaysia, Perancis, Meksiko.
Bahkan di Perancis itu kementerian di sana memang memunculkan data riset mereka.
Dengan model seperti ini itu sangat sangat mempengaruhi nilai-nilai di sana gitu.
Jadi sangat bertentangan.
Jadi makanya ditolak gitu.
Kita berharap metode untuk mengumbar semprotan kebohongan ini, kan semprotan kebohongan ini. Ya.
Janganlah dilakukan di alam demokrasi di Indonesia.
Karena memang nilai nilai leluhur di Indonesia ini kan.
Indonesia ini makhluk apa namanya umat yang beragama ya, umat yang beradab.
Semprotan kebohongan di situ katanya Bang Habib. Jadi gini,
Pertama soal Rusia ini sudah nggak bertanggung jawab.
Pertama disebutkan jelas-jelas kan propaganda Rusia.
Rusia itu tidak lain adalah nama sebuah entitas hukum yang namanya negara ya.
Ketika diprotes baru terkesan gelagapan.
Kedua dalam konteks konten.
Saya pikir ini bukan hal yang baru.
Tapi dalam konteks sebaliknya.
Kita kenal, Mbak, itu di kurpol-kurpol dasar kalau orang mau jadi aktivis.
Ada yang namanya teori hegemoni Gramsci.
Yang paling mungkin mencangkokkan kesadaran palsu.
Itu adalah orang yang berkuasa.
Pihak yang berkuasa.
Rezim yang berkuasa.
Bagaimana kita mulai melek sampai mau tidur.
Dikondisikan untuk memahami ya bahwa yang ada realita palsu.
Untuk memiliki realita palsu, kesadaran palsu.
Itu memerlukan TV.
Memerlukan partai politik.
Yang intinya yang paling mudah mengaksesnya adalah orang yang sedang berkuasa.
Sehingga ini dibolak-balik.
Mirip-mirip maling teriak maling.
Ujungnya kalau itu ditujukan kepada kami.
Siapa yang mencangkokkan kesadaran palsu kok menuduh orang lain menyemprotkan kebohongan.
Jadi nggak masuk akal ya di kondisi seperti ini.
Apalagi di zaman keterbukaan ini.
Misalnya kita ngomong sesuatu, orang belum, pemerintah resmi belum ngecek, orang sudah mengecek.
Jadi itu omong kosong semua kalau memang dituduhkan kepada BPN Prabowo Sandi.
Menarik ini sekarang sudah bergeser.
Berarti jadi bukan masalah konsultan asingnya, tapi mungkin metode, ada yang soal membangun kesadaran palsu.
Dan satunya soal menyemburkan kebohongan.
Nanti ya Mas Adi setelah jeda.
Kita bahas soal itu.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.

Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Mas Adi sudah bergeser sekarang.
Tadi kita mendengar ada dua istilah soal semburan kebohongan.
Kemudian ada hegemoni juga dan apa kemapanan palsu ya.
Kan begini, pertama, undang undang pemilu itu tidak secara definitif, bahkan tidak ada yang mengatur tentang konsultan asing.
Yang diatur itu hanya tentang dana asing.
Jadi paslon kandidat kalau terbukti melakukan menerima dana asing itu bisa dipenjara, bisa dipidana dan seterusnya.
Konsultan asing dalam undang undang pemilu sekali lagi Putri itu tidak ada.
Jadi meributkan sesuatu yang tidak diatur dalam undang undang menurut saya tidak relevan.
Yang kedua menjadi ramai adalah karena ditengarai di Indonesia ini menggunakan pola pola konsultan asing yang pernah dilakukan di Amerika.
Di berbagai daerah gitu ya, di negara negara lain untuk konteks Indonesia.
Nah, salah satu fire hose of.
Apa namanya oval house itu ya memang satu.
Menciptakan politik ketakutan.
Jadi dinarasikan bahwa negara itu dalam satu ancaman krisis ekonomi, krisis politik, bahkan terancam bubar.
Saya nggak tahu.
Apakah omongan Pak Prabowo masuk dalam konteks ini?
Tapi yang jelas negara selalu dikesankan sebagai satu entitas yang sedang terancam.
Makanya kemudian Donald Trump itu waktu mengkampanyekan dirinya.
Dia siap rela mati untuk membela Amerika yang sedang dalam ancaman terorisme.
Ataupun ancaman imigran yang sudah memulai.
Ini apa namanya menggeser peran peran strategis kelompok kelompok kulit putih.
Makanya dia bilang American First.
Itu hampir ada kesamaan dengan apa yang disampaikan Pak Prabowo.
Misalnya Indonesian First.
Ataupun ketika bilang tentang how to make Indonesia great again.
Itu hampir sama dengan How to Make America Great Again.
Nah, ini yang kemudian dikait kaitkan.
Tapi salah satu semburan yang dimaksud dengan propaganda ala Rusia itu memang politik ketakutan.
Ini yang kemudian menjadi ramai.
Satu sama yang lain.
Tapi saya yakin bahwa kita sudah harus mestinya mengakhiri perdebatan tentang asing dan aset.
saya setuju dengan anda
Saya setuju dengan Putri dan Bang Habib dan Bang Ade.
Kalau ada capres satu nomor dua.
Memang melakukan kebohongan, fitnah.
Toh kita punya satu instrumen untuk mengungkap ini semua.
Polisi kerjanya cepat.
Sentra Kakumdu saya kira standby 64 jam.
Untuk mengungkap kebohongan kebohongan ini.
Daripada berdebat apakah ini Aseng ataupun Aseng.
Lebih fokus pada apa yang kemudian dimuncratkan.
Oleh dua kandidat ini.
Kalau Jokowi bersalah, Prabowo bersalah dengan fitnah dan kebohongan.
Tentu harus ditegakkan.
Dalam koridor hukum.
Di sinilah yang saya kira memang kedua paslon ini.
Ketimbang berebut apakah asing asing itu ada.
Saya kira memang lebih pada fokus bagaimana subtansinya itu dinarasikan dengan baik.
Dan ajak sih sebenarnya.
Biar agak sedikit clear.
Nah, yang kemudian menjadi ramai juga karena.
Model model kampanye ketakutan yang disampaikan oleh kita bersama tadi.
Sering di copy paste dan di cloning oleh kubunya Prabowo.
Nanti Bang Habib bisa klarifikasi.
Dengan hal-hal yang.
Sifatnya pesimistis terhadap bangsa ini.
Tempe setipis ATM dan seterusnya.
Itu kemudian dikategorisasi oleh kelompoknya Bang Ade ini.
Politik ketakutan.
Mendowngrade apa yang dilakukan oleh pemerintah dan seterusnya.
Tauran opini ini yang kemudian berkembang.
Ini kok ada strategi asing.
Polanya sama dengan negara negara lain.
Kemudian Bang Habib, apakah itu benar?
Yang dilakukan sekarang?
Jelas ada framing busuk ya.
Framing dengan itikat jahat ya.
Ingin apa namanya memanipulasi apa yang disampaikan oleh kami.
Apa yang disampaikan Gus Prit.
Pak Prabowo kan mengutip.
Eh, kita ini diomongin oleh si penulis novel fiksi ini.
Diramalkan akan bubar.
Dengan berbagai alasan.
Itu bukan novel kayak apa namanya.
Dari hasil kajian strategis ya.
Nah, sehingga kita sebagai bangsa.
Bukan hanya Indonesia yang memikirkan.
Kelangsungan kehidupannya sebagai sebuah negara.
Hampir semua negara.
Saya banyak ngobrol sama teman-teman, Mbak ya.
Saya kalau berpraktek di Singapura.
Yang mereka itu.
Ada di Temasek BUMN.
Rata-rata memang mereka tentara.
Mereka juga membuat kajian.
Apakah masih bertahan 50 tahun ke depan?
Apakah masih bertahan 100 tahun ke depan?
Itu sekitar 10 sampai 15 tahun yang lalu.
Mereka juga bikin kajian-kajian seperti itu.
Saya pikir setiap bangsa ya.
Hal-hal apa yang kemungkinan bisa menjadi ancaman kemudian hari.
Nggak ada yang salah, Mbak. Gitu.
Dan itu ya.
Tidak berhenti sampai di situ.
Dilanjutkan oleh Pak Prabowo.
Dengan dorongan motivasi.
Bahwa kita sebagai bangsa harus kuat.
Sebagai bangsa jangan sampai menjadi kacung.
Sebagai bangsa jangan sampai diintervensi asing.
Itu kurang lebih yang dulu dipropagandakan para pejuang kita.
Kalau Anda ingat yang namanya politik etis.
Belanda juga mempraktekkan.
Namanya penjajah sekalipun.
Kamu hidup di zaman saat ini gitu loh.
Kamu bisa sekolah dan lain sebagainya.
Berapa beruntungnya kamu.
Tapi itu kan kebohongan semua.
Dan tugas kita sebagai elit.
Akses informasi dan lain sebagainya lebih.
Kita membongkar kesadaran tersebut.
Membongkar hegemoni palsu tersebut.
Kita kasih tahu.
Ini loh situasinya seperti ini.
Kita sudah sedemikian kritis.
Dinilai bahwa narasi itu masih relevan sekarang gitu.
Ada yang menjanjikan.
Jelas-jelas media mainstream.
2 hari yang lalu.
Saya sampai takut untuk men-share.
Jangan-jangan sampai salah.
Itu angka ya yang.
Kenapa ketika kami yang membicarakannya?
Dianggap sebuah apa namanya?
Sesuatu yang penuh kebohongan gitu loh.
Kita serahkan kepada rakyat.
Rakyat ini sekarang sudah bisa mengakses informasi.
Bisa mengecek apa yang kita sampaikan benar atau tidak. Gitu.
Apakah kemudian kalau misalnya dari Jokowi Ma'ruf.
Kemudian Jokowi dan juga timnya.
Kemudian mengkapitalisasi ini semua?
Dengan segala perdebatan yang saat ini terjadi di lapangan.
Sampai kemudian seorang Joko Widodo sendiri yang harus mengatakan.
Ada propaganda Rusia itu.
Setelah jeda ya. Waduh. Ya.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News, Bang Ade.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Jadi apakah kemudian karena melihat pola.
Yang kemudian dilakukan oleh dari kubu seberang.
Langsung dilabeli saja.
Oh, ini kayaknya seperti ini nih gitu.
Atau sudah ada data yang sahih?
Betul bahwa berkonsultasi.
Karena sampai yang pucuk tertinggi mengatakan bahwa itu kan.
Itu artinya informasi sudah.
Semuanya diterima dengan baik.
Ya, sejak kampanye itu ditetapkan ya tanggal 23 September 2018 kemarin.
Oleh KPU ya.
Dan diawali dengan adanya kampanye damai.
Oleh KPU kan ada tiga poin yang disampaikan oleh KPU.
Untuk semua peserta partai.
Semua peserta pemilu.
Baik itu dari partai politik maupun capres.
Untuk mengikuti kesepakatan itu.
Tapi kita dengar bersama, tidak lama setelah itu muncul contoh contoh kasus yang terjadi.
Misalnya kasus Ratna Sarumpait.
Ya, yang katanya dipukuli, dianiaya, ternyata operasi plastik.
Ya, yang kedua muncul juga misalnya perdebatan tentang mobilnya Neno Warisman.
Ya, dibakar, ternyata korsleting listrik.
Ya. Terus berkembang lagi tempe tipis ATM.
Nah, terus terakhir yang lebih marak lagi, kita masih ingat lagi itu.
Tentang surat suara 7 kontainer berjumlah 70 juta yang sudah dicoblos.
Oleh paslon.
Nah, kami mengambil analisa dari semua rangkaian kejadian-kejadian itu banyak lagi sebenarnya.
Itu sepertinya mirip mirip memang terhadap metode kampanye yang terjadi.
Dengan metode tadi ini.
Yang banyak memang mewabah di beberapa negara.
Negara di Eropa pun Afrika yang sudah saya sebutkan tadi.
Sama metodenya gitu.
Memunculkan ketakutan ya.
Memunculkan kegelisahan, kekhawatiran.
Nah, memang kan yang diserangnya adalah isu agama ya.
Isu rasis ya.
Agama gitu kan.
Hari ini kan agama.
Misalnya Pak Jokowi anti Islam.
Pada saat itu kan rangkaian.
Nah, metodenya hari ini adalah.
Kalau dulu diterapkan dalam media cetak.
Hari ini diterapkan dalam media sosial.
WA, dan segalanya dalam media sosial.
Nah, itu yang saya lihat memang.
Kami melihat ini mirip mirip seperti metode yang seperti ya itu.
Propaganda Rusia ini.
Ya, pertama saya satu-satu ya.
Singkat saja, Bang.
soal ratna sarumpait
Itu kan jelas pidana.
Penyelidikan sampai sekarang sudah P2.
Satu orang saja yang menjadi tersangka.
Dan dia memang mengakui kesalahannya.
Kedua, ya kan.
Soal mobil dibakar dan lain-lain sebagainya.
Sampai saat ini juga nggak ada penyelidikan khusus ya.
Yang tuntas dalam konteks pidana.
Dan kemudian soal surat suara.
Kenapa dikait-kaitkan dengan kami gitu loh.
Nggak ada kok gitu loh.
Setiap tontonan tersebut.
Sehingga ya kan.
Ini asumsinya diambil secara gegabah.
Dalam konteks sebaliknya nih.
Jokowi nggak boleh naik.
Kemudian berbagai macam.
Yang melanggar aturan Bawaslu.
Itu bagian dari praktek.
Teori hegemoni tersebut. Gitu.
Kalau disuruh menunjukkan contoh.
Terlalu banyak juga.
Oke, Bang Adi.
Seribu jembatan.
Semua yang
Saya sampaikan tadi.
Bagian dari.
jadi kan ini kan
Anda ngomong Rusia.
Rusia itu nama negara bukan?
Diterapkan di negara.
Entitas hukum sebuah negara bukan.
Metode kampanye memang pernah diterapkan oleh pihak Rusia. Saya nanya sederhana. Oke. Saya serahkan ke Mas Adi sekarang. Oleh pihak Rusia. Benar Anda bilang begitu. Pihak negara.
Rusia. Kita kan bilang kita tidak menyebut.
Kita tidak menyebutkan negaranya. Oke. Kita tidak menyebutkan negaranya. Dan itu sudah clear, dan itu sudah clear, Bang Habib. Belum clear, belum Itu sudah clear.
Kedutaan Besar Rusia dan itu sudah clear. Jadi itu tidak perlu ditanyakan ke. Kita tidak menuding negaranya. Ya, tapi metode itu adalah memang sangat dekat yang pernah Polanya, gitu, metodenya. Pola ya. Pola, oke. Oke.
ini.
Ya, ini menunjukkan bahwa pilpres itu sudah di depan mata. Putri.
Jadi dua paslon ini menggunakan strategi sama sama menyerang.
Ada dua pola strategi menyerang.
Dan apa pun diserang?
Ada black campaign.
Tanpa perhitungan juga.
Iya, ada black campaign dan negatif campaign.
Saya membacanya ini masih dalam konteks negatif campaign.
Menyerang kandidat dengan kelemahan masing masing dan terukur.
Ketika pemerintah, Bang siapa namanya ini mengklaim, Bang Ade ini mengklaim bahwa Pak Jokowi sukses dengan segala macam hal.
Tapi bagi Bang Habib itu adalah kesadaran palsu.
Karena negara punya satu instrumen untuk mengelabui rakyat.
Kan kira kira begitu.
Buktinya kemiskinan tidak.
Seperti yang dibayangkan, bohong itu.
Pengangguran itu dikurangi segala macam itu bohong dan seterusnya.
Yang menjadi bahaya adalah ketika masing masing mengklaim memiliki kebenaran.
Rakyat ini bingung yang benar yang sebenarnya seperti apa.
Sebab itulah karena ini konteksnya Pilpres 2019.
Yang kemudian akan menjadi penentu kemenangan.
Apakah narasi Bang Habib yang lebih diterima?
Ataukah narasinya Bang Ade?
Itulah yang kemudian harus diyakinkan kepada publik.
Percuma berdebat ini Rusia atau Amerika.
Berdebat ini kesadaran palsu atau.
Ini kesalahan objektif masing masing pihak.
Kalau rakyat itu tidak menerima dari masing masing pihak itu.
Jadi pertarungannya.
Dan toh juga kemudian kedua kubu sudah bikin label masing-masing.
Punya teori masing-masing. Oke.
Artinya dalam politik itu memang objektivitas itu menjadi sesuatu hal yang tidak absolut.
Yang betul-betul objektif itu cuma Tuhan.
Oke, baik, baik.
Sayang sekali waktunya terbatas.
Terima kasih Bapak-bapak sudah hadir malam hari ini.
Yang penting rakyat sudah cerdas, nggak gampang di.
Harus damai lah.
Pemilu harus damai.
Kita semuanya sepakat.
Kita semuanya sepakat di sini.